Lonjakan kasus COVID-19 mulai berdampak pada fasilitas kesehatan selain tingkat keterisian rumah sakit yang mulai penuh.
Sejumlah daerah melaporkan kekurangan oksigen.
Fakta itu kontradiktif dengan paparan pemerintah yang menyebut stok oksigen untuk daerah dan juga nasional masih aman.
Bagaimana sebenarnya kebutuhan akan oksigen di tengah terus melonjaknya kasus COVID-19?
Langkah mitigasi apa yang bisa diambil oleh pemerintah untuk mengantisipasi kemungkinan terburuk kelangkaan oksigen?
Mari kita akan diskusikan pada malam hari ini.
Sudah tersambung lewat sambungan Zoom.
Saya bersama dengan Dr. Darwito, Ketua Persatuan Rumah Sakit Seluruh Indonesia DIY.
Selamat malam, Dr. Darwito.
Kami juga sudah tersambung dengan Dr. Adib Khumaidi, Ketua Tim Mitigasi Dokter PBID.
Selamat malam Dr.
Selamat malam, Mas Renhat.
Salam sehat selalu.
Malam hari ini kita coba mendiskusikan bagaimana soal problematika stok oksigen yang mungkin sudah mulai dirasakan di beberapa daerah.
Saya ingin ke Dr. Darwito terlebih dahulu.
Beberapa kalau kita melihat narasi apa yang disampaikan oleh pemerintah pusat dan juga mungkin daerah.
Saya tidak tahu kalau kemudian Yogyakarta begitu ya.
Yang mengatakan bahwa stok ini masih aman, tapi faktanya berbeda yang ada di lapangan.
Sebetulnya dari yang Anda.
Dapat informasinya, Pak Darwito, bagaimana soal stok oksigen ya?
Khususnya di Yogyakarta dan juga di Jawa Tengah yang kabarnya memang mulai ada beberapa rumah sakit yang mulai menipis stoknya.
Oke, begini ya.
Artinya bermula dari memang kan kita tahu yang adanya lonjakan pasien COVID masuk rumah sakit itu kan naik tajam.
Pasti kebutuhannya naik kan.
Nah, itu rumah sakit.
Yang sudah saat itu ya artinya melakukan kontrak kerja dengan vendor.
Itu ada vendor yang memang keterlambatan 1-2 hari.
Tapi saat itu kita bicarakan bersama.
Yaitu bahwa vendor tersebut siap untuk melayani.
Dan sampai sekarang ya terpenuhi.
Tapi untuk stok yang aman.
Sebenarnya ya perlu sama-sama kita duduk bersama.
Tapi sejauh ini apakah memang ada beberapa rumah sakit ya?
Temuannya yang mengalami kekurangan oksigen misalnya.
Ya, artinya logis.
Suatu hal yang logis.
Di mana pasien banyak.
Kebutuhan pasien-pasien untuk pasien COVID.
Itu kan misalnya di problemnya di paru-paru.
Di mana dia sesak nafas.
Kemudian butuh oksigen yang lebih tinggi daripada normal.
Misalnya diberikan oksigen yang sekitar 10 liter per menit.
Itu kan kebutuhannya mesti naik.
Itu adalah suatu hal yang logis.
Nah, ini kadang-kadang vendor yang mengadakan MOU dengan rumah sakit.
Itu kadang-kadang tidak memprediksi sedemikian besarnya lonjakan.
Tapi dengan cara kita bicarakan kemarin di DGI.
Itu ya alhamdulillah mulai sedikit sedikit teratasi.
Mungkin 1-2 hari ini ya semoga bisa.
Dilakukan pemenuhan kebutuhan teman-teman rumah sakit.
Kabarnya memang sudah ada kesepakatan ya.
Dr. Darwito, antara asosiasi mungkin nakes dan juga dari rumah sakit dengan Pemda.
Bahwa akan menambah satu kontainer tabung atau mungkin stok oksigen.
Benar demikian, dok?
Itu kesepakatan dia ya.
Tapi saya sebagai ketua Persi, DIY ya.
Dalam artian kayak ya artinya.
Saya menyarankan memang ke depan itu rumah sakit yang besar besar.
Itu membuat sendiri namanya investasi di dalam generator oksigen.
Yang sebenarnya itu teknologi yang tidak begitu rumit dan harganya juga terjangkau.
Bayangkan kalau kita rumah sakit itu minimal mempunyai generator generator sendiri.
Oksigen itu kan nggak perlu tergantung dari vendor.
Modalnya sekitar ada yang 1,3 miliar, ada yang sampai 6 ya, tinggal pilih.
Tergantung dari kapasitas itu sendiri.
Darwito, persisnya sejak kapan sebetulnya misalnya untuk wilayah DIY ya,
Anda melihat ada demand yang begitu tinggi terhadap stok oksigen.
Karena kan ini angkanya grafiknya naik terus ini dok, apalagi per hari ini ya.
Jogja juga angkanya tinggi penambahannya hari ini.
Secara nasional ini angka kasus harian pecah rekor dalam tanda kutip begitu, 20 ribuan kasus.
Apakah memang seminggu terakhir atau memang sejak beberapa minggu sebelumnya Anda sudah melihat bahwa ada kebutuhan akan oksigen yang akan bisa saja kemudian akan lebih tinggi lagi?
Iya, logikanya kalau pas artinya kan kita bicara rumah sakit itu sebagai hilir.
Dulunya kan pasokan itu kan dari masyarakat.
Kalau masyarakat di situ terjadi suatu namanya insidensi.
Dari COVID itu makin naik, di bawah rumah sakit mesti naik.
Nah, itu yang kadang-kadang ini perlu kita bicarakan bersama, kita lakukan perencanaan bersama.
Tapi prinsipnya bahwa kita itu rumah sakit ya sesuai dengan kebutuhannya.
Nah ini ke depan kalau teman-teman itu memang kita sarankan untuk menginvestasikan generator yang bisa memproduksi oksigen.
Satu yang sudah di DIY itu satu rumah sakit, yaitu rumah sakit di Gunung Kidul, Wonosari itu sudah menginisiasikan generator oksigen tersebut.
Oke, baik, saya ke Dr. Adib.
Dok, logis memang ya ketika ada kasus bertambah tentu kebutuhannya juga meningkat terutama untuk oksigen begitu.
Nah, dari mulai munculnya berita-berita bahwa terjadi kekurangan stok oksigen menipis di sejumlah daerah, katakanlah sekarang mungkin masih terfokus di Jawa Tengah dan juga Yogyakarta begitu.
Apa yang kemudian IDI catat ya dari stok oksigen ini? Apakah memang didengar juga hal yang sama bahwa dari rekan-rekan dokter misalnya memang mengeluhkan hal yang sama, dok?
Ya, jadi perlu kami sampaikan, kondisi oksigen itu kan dia harus tersedia 24 jam.
Ya, pada saat kemudian ada satu fase di mana 1 sampai 2 jam itu stoknya tidak terpenuhi.
maka ini tentunya akan membawa satu konsekuensi yang juga tidak terpenuhi
Yang juga bisa berpotensi bermasalah di dalam kondisi yang ada di pasien atau yang sedang mendapatkan perawatan.
Nah, inilah yang kemudian terjadi.
Jadi di awal yang minggu lalu ada dua kabupaten di Pati dan Kudus yang kemudian sempat ada kekurangan oksigen atau ada oksigen yang 1 sampai 2 jam.
Nah, problemnya ini yang kemudian yang harus dilihat adalah bahwa antigen itu.
Ada oksigen yang tabung, ada oksigen liquid.
Nah, oksigen tabung suplainya memang lebih mudah sehingga saat kemudian ada keterlambatan-keterlambatan karena pengisian oksigen liquid.
Maka kemudian di stop oleh oksigen tabung.
Tapi kemudian oksigen liquid inilah yang kemudian di beberapa wilayah termasuk Jawa Tengah, kemudian di DIY ini.
Ini kondisi yang memang terutama adalah kebutuhan tentang oksigen liquid ini.
Pada saat kemudian kita bicara sekarang kondisi yang terjadi, apalagi kita bicara supply dan demand-nya.
Suplai produksinya keterbatasan, tapi demand-nya luar biasa tinggi dengan kondisi saat ini.
Maka yang kita harus perhitungkan adalah seperti yang disampaikan Dr. Darwito.
Semua rumah sakit atau dinas kesehatan harus bisa menghitung kebutuhan oksigen sehingga itu kemudian.

PT PT yang kemudian mensuplai baik itu oksigen.

Bisa diperhitungkan.
Ya, jangan sampai ada kondisi di mana yang tidak mendapatkan oksigen dengan baik karena suplai oksigennya terlambat atau kirimannya terlambat.
Oke, Dokter Adib, kalau kita dengarkan pemerintah kan memang klaimnya memang semuanya masih aman, stoknya aman begitu ya.
Tapi dari temuan temuan idi mungkin di lapangan ya, tidak hanya kemudian di beberapa daerah saja.
Apakah memang sudah mulai muncul ada keluhan yang sama begitu bahwa
apakah memang sudah mulai muncul ada keluhan yang sama begitu bahwa ini memang sudah muncul
apakah memang sudah mulai muncul
apakah memang sudah muncul
apakah memang sudah muncul
Rumah sakit?
Ya, jadi pada saat kemudian bicara ada satu waktu, jadi 1 sampai 2 jam katakanlah. Ini yang kemudian juga dapatkan laporan dari teman-teman yang di awal itu di Jawa Tengah, kemudian di DIY.
Sekarang potensi itu pun juga bisa terjadi di Jawa Timur.
Maka yang perhatikan adalah jangan sampai stok oksigen ini terdampak.

Upaya yang tentunya harus didukung adalah tentunya kami mohon tiap rumah sakit bisa menghitung.
Sehingga jangan kemudian sudah habis baru kemudian pada vendor.
Karena pasti akan bicara supply, bicara produksi.
Sehingga kalau kemudian bicara juga nanti transportasi dan distribusinya.
Maka harus benar benar bisa dihitung berapa kebutuhannya, apalagi dengan demand yang cukup tinggi pada saat ini.
Sehingga stok itu akan bisa terus gitu.
Dan ini nanti kita akan bicara tentang stok itu yang baik itu yang oksigen liquid.
Maupun oksigen yang dengan tabung.
Oke, Dr. Darwito sudah dikalkulasi dengan baik karena demand yang tinggi tadi yang kita bahas juga tadi dengan Dr. Adib?
Itu memang namanya capacity itu mesti harus dihitung.
Kita harus duduk bersama dengan para epidemiologi.
Pasti nanti diprediksinya, prediksinya pasien-pasien yang rencananya bisa masuk rumah sakit.
Saya terus terang.
Seandainya pasien-pasien itu yang masuk rumah sakit itu dipilah.
Yaitu kalau yang berat, kemudian sedang, itulah masuk rumah sakit.
Yang ringan itu masuk shelter.
Shelter itu kadang-kadang tidak diperhitungkan ya.
Shelter-shelter itu mestinya bukan difokuskan di suatu tempat yang jauh.
Misalnya di kota provinsi atau kabupaten.
Sehingga nanti orang-orangnya itu desa yang OTG atau gejala ringan itu masuk ke shelter.
Sehingga nanti rumah sakit itu kalau misalnya ada pasien yang sedang bisa kemudian masuk ke ringan, itu bisa di delivery ke shelter desa-desa tersebut.
Kan lebih efisien.
Rumah sakit bednya segera kosong.
Dipenuhi pasien yang memang masih bergejala.
Itu adalah salah satunya.
Tapi saya sekali lagi untuk oksigen ini tolong nantinya pemerintah dalam hal ini ya.
Kita memang Persi ini adalah organisasi yang memang sangat memang mitra pemerintah.
Kita mendukung supaya oksigen setelah adanya ketimpangan antara istilahnya pasokan, ya toh,
Ini cenderung dinaikkan harganya.
Ini yang perlu perhatian.
Bahwa jangan sampai oksigen yang seperti ini di masa krisis ini vendor menaikkan harga.
Anda melihat ada gelagat bahwa ini bisa kemudian vendor menaikkan harga, Dr. Darwito?
Ya, itu sebagai konsekuensi dalam hukum dagang kan.
Bagaimana misalnya permintaan dan produksi sudah timpang kan.
Dia bahasa Jawanya itu ngadi-adi.
Nah, seperti ini.
Makanya itu harus ditekan, harus diregulasi oleh pihak pemerintah.
Jadi yang Anda soroti adalah pemerintah harus intervensi begitu ya sebelum nanti ini akan semakin.
Intervensi untuk menekan. Oke. Ya.
Nah, bicara soal intervensi, saya kita
Kita harus break ini, Dr. Adib dan juga Dr. Darwito.
Dari pandangan Anda berdua, langkah mitigasi apa yang bisa dilakukan oleh pemerintah ya untuk menyiapkan worst case?

Karena kita tidak pernah tahu bagaimana kemudian grafik dari COVID ini.
Tapi melihat trennya sekarang sedang tinggi tingginya.
Kemudian juga kebutuhan akan oksigen juga meningkat.
Apa yang perlu dilakukan oleh pemerintah kita?
Kita akan bahas di segmen berikutnya.
kami akan segera kembali ke saat lain

berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu

berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu

berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu

Menteri Kesehatan Pak Budi Gunadi berkaitan dengan stok oksigen yang beberapa hari lalu sempat kami wawancarai dengan CNN Indonesia.
Dan memang mengatakan bahwa stok itu masih cukup aman. Kita dengarkan berikut ini.
Mengenai banyak yang bicara mengenai oksigen, di semua di Indonesia oksigen.
Kecuali memang yang di Jawa Tengah.
Ada kebijakan yang tinggi. Sudah berkomunikasi Pak Gubernur Jawa Tengah.
Kita juga sudah berkomunikasi supplier yang terbesar karena waktu.
Saya kerja di bank sebelumnya itu adalah nasabah baiknya saya.
Saya ingin pastikan, tolong dipastikan jangan sampai ada bukan atau distribusi yang tidak lancar.
Agar oksigen itu bisa pada baik.
Tapi sampai sekarang kebutuhan oksigen seluruh provinsi masih cukup.
Ada sedikit lonjakan cukup tinggi yang anomali di Jawa Tengah.
Cek kenapa jadi sudah dipenuhi oleh teman di maupun produsen.
Dan hari ini juga Dr. Adib dan juga Dr. Darwito ditegaskan oleh Menperin bahwa stoknya masih aman.
Tentu ini kita perlu melakukan pengecekan juga di lapangan prakteknya seperti apa.
Tapi yang jelas saya ingin ke Dr. Adib dulu.
Dengan kondisi seperti ini, dok, menurut Anda pemerintah harus bagaimana menyiapkan langkah-langkah mitigasi kemungkinan terburuk?
Karena misalnya begini, bisa saja kemudian oksigennya bisa diproduksi secara cukup.
Tapi tabungnya, ini kan yang kemudian juga menimbulkan kekhawatiran ya.
Kita juga belajarlah dari negara yang lain, katakanlah India begitu yang sempat terjadi rebutan tabung ya.
Mudah mudahan kita tidak demikian, tapi paling tidak kita perlu untuk mengingatkan semua pihak.
Ya, jadi kita melihat dari aspek supply dan demand-nya.
Kalau demand jelas sekarang ini demand yang luar biasa.
Kalau biasanya kita tahu bahwa kebutuhan oksigen liquid itu yang diisi.
Tiap 2 atau sampai 5 hari sekali. Maka kita sekarang harus ambil langkah upaya yang liquid oksigen itu 2 hari sekali.
Karena ini menjadi penting. Itu kaitannya dengan kebutuhan soalnya.
Kemudian bicara tabung. Tabung oksigen selama ini berapa kebutuhan jumlah tabung oksigen?
Kalau memang ya dari tabung oksigen. Apakah 5 tabung, apakah 10 atau
Ini harus dinaikkan dan 2 sampai 3 kali lipatnya.
Kita bisa menghitung bahwa ini demand ini pasti akan naik.
Dalam waktu ke depan demand ini akan naik.
Ya, baru kemudian kita intervensi supply-nya.
Nah, bicara tentang supply, bicara tentang produksi.
Mana titik-titik yang bisa memproduksi.
Kalau informasi yang kita dapatkan ada dari Gresik, ada dari Pulau Gadung.
Kemudian ada dari beberapa wilayah.
Nanti kita akan bicara bagaimana distribusinya.
Bagaimana kemudian kalau kita menghitung bahwa kebutuhan dari rumah sakit ini.
Dari vendor-vendor produksi tadi sekian hari sekali harus terisi.
Maka kita harus jamin juga bahwa produksi juga.
Kaitannya dengan suplai ini tidak ada masalah.
Nah, di sinilah kemudian kita akan bisa menghitung.
Dengan kita sekarang udah dalam kondisi yang memang peningkatan yang luar biasa.
Maka kecepatan pengisian itu yang biasanya mungkin diisi 2 atau 5 hari.
Maka kita ambil yang paling cepat, 2 hari sekali harus ada pengisian.
Ini yang saya kira perlu untuk kemudian diperhitungkan dengan matang.
Dan sekali lagi rumah sakit pun juga harus bisa menghitung.
Sehingga rumah sakit tidak dalam saat.
Kekosongan baru kemudian meminta kepada vendor.
Karena vendor pasti akan juga nanti butuh waktu dan butuh diskusi juga.
Dan tentunya ini berkaitan juga transportasi.
Dok, bicara soal oksigen mungkin agar publik juga tercerahkan ya.
Kondisi seperti apa sih yang kemudian memang pasien
Terutama pasien COVID misalnya ya, memang membutuhkan tabung oksigen seperti ini.
Ya, jadi kalau kemudian kita tahu bahwa tidak semua memang pasien COVID itu.
Membutuhkan oksigen.
Tapi dia akan membutuhkan oksigen pada saat sudah terjadi kondisi saturasi oksigen yang menurun.
Atau kemudian di dalam pemakaian di ventilator.
Di mana kita tahu bahwa tiap pemakaian itu flow-nya, flow oksigennya berbeda-beda.
Pada saat kemudian tingkat kebutuhannya dia dengan non rebreathing mask.
Atau dia dengan memakai mesin ventilator.
Maka itu kebutuhan yang bisa kita hitungkan bahwa dia akan habis.
Atau dia butuh oksigen dalam waktu satu hari.
Itu sekian liter.
Nah, inilah yang sebenarnya bisa dihitung sebenarnya.
Dan kita bisa melihat dalam satu kapasitas fasilitas kesehatan.
Dengan dia ada pasien dengan berapa banyak memakai nasal kanul.
Berapa banyak memakai non rebreathing mask?
Berapa banyak mesin ventilator di ICU.
Maka kita bisa menghitung bahwa satu hari itu dia akan membutuhkan sekian, sekian liter gitu.
Nah, ini yang saya kira bisa diperhitungkan.
Dan tentunya player akan sangat tergantung dengan informasi yang didapatkan.

Warningnya, saya kira ini perlu ada crisis system.
Crisis center yang kemudian jangan sampai dalam kondisi yang sudah tidak ada.
Atau berkurang oksigen dalam waktu 1 sampai 2 jam.
Wah, ini udah mau habis, tapi baru kemudian lapor.
Karena pasti supplier juga butuh waktu untuk melakukan distribusi dan transportasinya. Oke, karena
Karena di liputan sebelumnya nih, Dok.
Dr. Darto dan juga Dr. Adib ya.
Tim kami juga menemukan ya di lapangan misalnya.
Sentra-sentra penjualan tabung oksigen ya.
Itu justru diburu gitu ya, diburu oleh para pembeli.
Bahkan ada yang juga digunakan oleh mereka mereka yang akhirnya membeli untuk yang isolasi mandiri.
Nah, ini kan juga perlu untuk diantisipasi ya dok. Bagaimana dokter Adib?
Ya, saya kira masyarakat pun kemudian jangan panik buying.
Kemudian akhirnya membeli tabung oksigen tanpa dia tahu bahwa bagaimana cara penggunaan.
Bagaimana flow oksigen yang harus diberikan.
Dengan memakai apa nasal kanul atau NRM.
Karena kalau umpamanya kesalahan di dalam pemakaian oksigen.
Maka itu juga bisa beresiko fatal.
Jadi ini yang perlu saya sampaikan.
Tetap pemakaian oksigen itu harus di dalam pengawasan ketat medis.
Baik itu oleh dokter ataupun tenaga perawat yang terlatih.
Oke, ini penting untuk disampaikan.
Saya ke Dr. Darwito, bagaimana dok tambahan dari Anda?
Selain kemudian intervensi pemerintah untuk bisa jangan sampai nanti harganya justru melambung ya.
Karena demand yang tinggi.
Apalagi yang menurut Anda perlu disiapkan?
Ya sama ya dengan Dr. Komaidi.
Mesti harus ada istilahnya perencanaan ya.
Apa pun yang terjadi, perencanaan.
Kan gini ya, kita itu ibaratnya melawan COVID itu perang ini.
Perang semesta itu.
Kita mau menang atau tidak itu ya bagaimana suplai daripada amunisi kita.
Bagaimana contohnya kalau oksigen?
Ya kita teman-teman kita.
Saat itu di versi ini kita harapkan.
Oke lah, tingkatkan 2 sampai 3 kalinya.
Biasanya kebutuhannya di perencanaan itu.
Istilahnya dibicarakan dengan vendor, vendor akan menyediakan.
Jangan sampai apa yang katanya tadi Dokter Adib itu.
Kalau dalam satu hari, 2 hari segera itu kan.
Hal yang butuh transportasi, butuh persiapan.
Tapi prinsipnya kalau tabung.
Itu kan sebenarnya teknologi yang nggak sulit ya.
Kalau mau butuh berapapun itu kan mestinya ya nggak sulit dong.
Pernah kita membantu India.
Juga pernah.
Masa untuk kita sendiri.
Jadi ini kalkulasinya yang harus matang ya.
Bagaimana juga kemudian untuk pemerintah pusat dan juga daerah.
Mungkin ini berkoordinasi, Dr. Darwito, bagaimana?
Karena kan yang terjadi sekarang justru banyak di daerah begitu kemarin ya.
Sempat agak ada.
Ada temuan stok tabung oksigen yang menipis?
Ya memang kita sebenarnya tuh.
Dalam arti tanda kutip.
Kesalahan ya.
Perencanaan kita sendiri.
Itu tidak memperkirakan bahwa.
Sampai meledak sebelum demikian.
Misalnya ini pun masih berlangsung.
Maka ini pengalaman.
Ya, selama saya.
Atau hidup ini kan baru kali ini.
Memang kalau misalnya.
Bencana alam yang lain itu sering.
Tapi bencana alam non alam ini kan juga.
Kita sama-sama lah.
Tidak saling menyalahkan.
Karena ini adalah persoalan umat manusia.
Nggak bisa itu.
Sekarang dibatasi manusia ada misalnya.
Contoh ya, daerah ini ditutup.
Daerah ini ditutup.
Kalau yang lain masih.
Ya semuanya masih bisa.
Maka ini adalah persoalan umat manusia.
Nah, kalau semuanya ini nanti kita bersama-sama.
Untuk memerangi pandemi ini.
Saya adalah sangat konsen.
Menyuarakan tentang pembentukan shelter di tingkat desa.
Karena di situlah.
Karena tidak semuanya orang yang isoman itu.
Contoh kalau dia itu hanya.
Contohnya buruh migran di Jakarta.
Kalau di isoman.
Isomannya di mana dia?
Siapa yang mensuplai di rumahnya, di kosnya.
Dia mesti masuk di dalam.
Istilahnya di shelter.
Nah, shelter atau ya, tempat-tempat tersebut.
Misalnya di Wisma Atlet.
Apakah cukup untuk seperti itu?
Itu di Jakarta, di kampung, desa-desa.
Kalau dia OTG.
Atau mungkin dia gejala ringan.
Atau mungkin sudah konfirmasi.
Ternyata dia nggak mungkin untuk melakukan isolasi mandiri.
Maka shelter istilahnya.
Untuk karantina tersebut adalah hukumnya wajib.
Oke, baik, menarik.
Saya terakhir ke Dr. Adib Humaidis.
Stok oksigen yang
Sekarang tinggi tentu karena COVID-nya sedang meledak.
Dan jumlah yang positif semakin bertambah.
Hari ini kita menembus angka yang cukup tinggi lagi nih.
Bahkan paling tinggi mungkin ya, dok.
Ribuan kasus per hari.
Catatan Anda bagaimana soal angka yang cukup tinggi ini?
Ya, jadi angka yang ini tentunya.
Karena memang kalau kita bicara positivity rate-nya.
Artinya satu dari dua orang itu positif.
Ini membawa satu konsekuensi yang kemudian angka positif juga akan meningkat.
Satu sisi yang lagi yang lain adalah.
Dari 20.000 ini 7.500 sumbang oleh testing yang dilakukan di DKI Jakarta.
Artinya saat ini masih ada testing yang memang perlu diupayakan untuk ditingkatkan.
Karena DKI memang kemampuan testingnya lebih banyak.
Dibandingkan daerah yang lain.
Tapi bukan berarti kemudian ini menjadi satu gambaran seluruh Indonesia.
Karena ini memang karena pemeriksaan spesimen yang memang paling banyak adalah di DKI.
Dan kami harapkan nanti testing ini tetap juga menjadi perhatian.
Dan ditindaklanjuti dengan tracing di wilayah-wilayah yang lain.
Jangan ada usaha-usaha untuk kemudian akhirnya tesnya itu dikurangi.
Karena ini menjadi penting dalam rangka untuk surveillance epidemiologi.
Satu sisi yang lain juga adalah penguatan.

Saat ini kita tahu bahwa intervensi di hilirnya.
Saat ini dengan kondisi yang luar biasa.
Kondisi kolaps yang akan bisa terjadi pada sistem pelayanan kesehatan.
Maka sekali lagi upaya yang harus kita lakukan adalah.
Bagaimana fasilitas kesehatan ini bisa terjaga dalam kaitannya dengan alat kesehatan.
Kemudian obat, termasuk mengenai kebutuhan oksigen.
Dan yang paling penting juga ada ketersediaan tempat tidur dan SDM.
Karena kalau itu tidak kita hitungkan dengan matang.
Maka kita akan masuk dalam satu kondisi yang chaos atau kolaps.
Itu kemudian akan juga berdampak pada layanan yang akan kita berikan kepada masyarakat.
Oke, ini harus dikalkulasi oleh pemerintah.
Oleh semua pihak bahwa situasinya masih sangat fluktuatif.
Bahkan kasusnya terus tinggi.
Dan tentu jangan sampai berdampak terhadap fasilitas kesehatan.
Dan juga tentu terhadap stok oksigen yang malam hari ini kita bahas.
Semoga apa yang kita diskusikan ini bisa membawa dampak ya, dok.
Adib dan juga Dr. Darwito.
Terhadap pengambil kebijakan untuk memberikan perhatian yang penuh terkait dengan ini.
Terima kasih banyak Dr. Darwito, Ketua Persi DIY.
Dr. Adib Humaydi, Ketua Tim Mitigasi Dokter PBID.
Sudah bergabung pada malam hari ini. Selamat malam, sehat selalu dok.